Dari konferensi pers yang digelar oleh BMKG dan juga BNPB pada sore ini,
Data sementara yang dihimpun setidaknya 46 orang meninggal dunia.
Dan sekitar 700 orang akibat gempa bermagnitudo 5,6 yang menguncang Cianjur.
Khususnya jumlah korban dan luka-luka. Ini kami barusan mendapat informasi dan ini Pak Bupati Cianjur juga sudah menyampaikan ke media. Ini sekarang sudah ada 46 orang yang meninggal dunia.
Yang sudah ada di RSUD Kabupaten Cianjur dan kurang lebih 700-an orang yang luka-luka.
Ini luka-luka rata-rata patah.